Kembali ke informasi dalam negeri, pengamat politik Rocky Gerung akan diperiksa polisi terkait laporannya atas ucapan soal kitab suci fiksi pada Jumat sore.
Rocky dipanggil terkait pelaporan Jack Boy Lapian yang menilai Rocky Gerung telah menistakan agama.
Pemanggilan ini untuk meminta klarifikasi Rocky Gerung terkait pernyataannya dalam sebuah diskusi di stasiun televisi swasta yang mengatakan bahwa kitab suci itu fiksi.
Dikutip dari detik.com, pengacara Rocky Gerung, Haris Azhar menuturkan tidak ada persiapan khusus dalam memenuhi panggilan polisi. Yang saya kritik bahkan saya nyinyirin adalah tubuh politiknya.
Rocky seharusnya diperiksa pada Kamis kemarin, namun ia mengajukan penundaan karena ada kegiatan di luar kota. Kebijakan publiknya, bukan personal Pak Jokowi.